Al, Mama baru dikabarin.
Ini soal Tante Indira.
Tapi kenapa inisial di cincin itu A sama A ya?
Itu bukan cincin kamu kan, Rin?
Cincin saya lah, Mbak.
Saya sengaja jebak kamu pakai nama Iren.
Supaya saya tahu yang sebenarnya.
Dari awal itu adalah cincinnya Al.
Aduh, cincin sama Randy lagi.
Nanti kalau jatuh terus hilang gimana ya?
Lagian malam ini kan lo gak pulang.
Gak bakal ketemu sama dia juga.
Kan saya udah bilang tadi sama kamu.
Kalau mau ngomong, kasih tau Randy aja.
Nanti biar Randy yang sampein ke saya.
Sebentar aja kok.
Kan saya udah bilang itu cincinnya Randy.
Tadi kan sudah saya balikin ke dia.
Al, kamu tuh bisa gak sih gak usah bohongin aku?
Kamu ini udah nikah kan?
Dan perempuan itu adalah
Perempuan yang waktu itu berantem sama kamu.
Di dekat rumah mama kamu.
Aku tuh heran sama kamu ya, Al.
Hal sebesar ini kamu umpetin dari mama kamu.
Karena ada sesuatu di masa lalu dari pasangan saya.
Yang membuat saya belum bisa memperkenalkan dia ke mama.
Mau ngadu ke mama?
Lagian seharusnya hal sebesar ini Tante Rosa itu tahu dari kamu langsung.
Bukan dari aku.
ini tiba tiba dia football
Kenapa Michelle sampai tahu?
Tuh kan mama.
Al, Mama baru dikabarin.
Ah, Michelle bilang lagi ke mama.
Ini soal Tante Indira.
Jadi soal Tante Indi.
Berarti Michelle belum bilang ke mama kalau gue udah nikah.
Oh, Tante Indira, kenapa, Ma?
Kondisi Tante Indira kurang baik.
Jadi kayaknya malam ini mama mau nginep rumah Tante Indi.
Reina sama suster nginep di rumah kamu ya.
Nanti mama mau telepon Randy untuk jemput dan drop mereka di rumah kamu.
Tadinya kan gue mau nginep lagi di rumah mama.
Kalau Rena ke rumah gue, mana mungkin gue nginep di rumah mama.
Ke rumahku, Ma.
Gak mungkin mama tinggalin Rena sama suster di rumah berdua.
Mama khawatir, takut kejadian apa apa.
Salam buat Tante Indira. Semoga kondisinya cepat membaik.
By the way, El, tadi kamu bilang apa? Michelle kasih tau mama apa?
Kalau kamu.
Mau menjelaskan sesuatu ke mama.
Then don't. Gak usah jelasin apa-apa.
Mama cuma mau dengar kamu bicara jujur.
Kayaknya mama udah mulai sadar kalau gue udah banyak bohong sama dia.
Pak Randy, makasih ya udah jemput saya.
Ini kayaknya bukan ke arah rumah deh. Ini ke arah rumahnya Aglonema Resident kan?
Iya betul, Bu. Kita ke rumah Reina dulu ya, Bu.
Saya diminta untuk menjemput Rena dan Mirna karena malam ini mereka menginap di Pondok Pelita, Bu.
Iya Bu, betul.

terima kasih zina
Saya tunggu Pak Randy di sini aja sama Rena.
Saya tunggu Randy datang.
Pastikan bahwa suster dan Rena masuk ke mobilnya Randy.
Tapi kan jemputannya Bu Bos udah dateng.
Kasian nanti nunggu lama, Bu.
Tadi kan Andin bilang dia bareng Pak Randy buat jemput gue sama Rena.
Bisa-bisa dia ketemu bu bos ini.
Maaf ya, udah nunggu lama.
Kamu have fun di rumah papa ya.
Baik-baik dan menurut sama suster.
Randy, jaga baik baik ya mereka ya.
Kami permisi dulu ya, Bu ya. Ya.
Dah.
Baik, Bu, siap.
Permisi, Bu.